Tapi rumah gak seperti kayak dulu, mah.
Semua kondisinya beda, gak ada mama.
Kejahatan Reva sudah terbongkar, Ma.
Apa yang terbongkar?
Aku tahu kamu pasti masih marah sama aku.
Karena setelah aku tahu kalau ternyata kamu menjadi bagian salah satu rencana Reva untuk menghancurkan hubungan aku dan Mas Bayu.
Kalau kamu berpikir aku marah karena itu aku masih bisa terima.
Kamu tahu apa yang bikin aku marah?
Karena aku pikirin bagaimana perasaan Abi setelah dia tahu kalau ternyata dia bukan anak kandung dari Mas Bayu.
Aku mikirin bagaimana terguncang dan bingungnya hati dia.
Seakan-akan Abi itu nasibnya ada di tangan kamu dan Reva.
Berhasil kalian bikin Abi merasa kalau ayahnya udah meninggal selama ini.
Dan yang paling nyakitin, dilakukan hanya karena perebutan harta. Lalu Abi menjadi korban.
Kamu salah paham. Aku tuh baru tahu kalau Abi itu anak kandung aku. Aku berani sumpah.
Wi, aku gak pernah merencanakan ini semua. Aku sayang sama Abi. Seperti kamu sayang sama dia.
Tolong Mi percaya sama. Setelah semua kejadian seperti ini terus aku harus percaya. Aku udah gak
Tahu siapa yang bisa aku percaya setelah ini.
Dewi itu benar-benar peduli sama Abi.
Dan kalau emang benar kamu tuh sayang sama Abi, kamu bisa jaga Abi. Kamu bisa lindungi.
Seiring dengan waktu Dewi pasti akan.
Percaya sama kamu.
Kenapa? Kok Papa suapin Abi sih?
Abi lagi sedih.
Karena Tante Dewi lagi nggak ada di sini.
Kayak bapak sama anak aja ya.
Semua juga tahu kok.
Dan aku juga gak bakal sudi.
Kalau suamiku sendiri.
Punya anak dari selingkuhan.
Resek banget sih.
Sekarang aku harus nginep di mana coba?
Gak mungkin kan kalau sekarang aku minta nginep di rumahnya Mas Fahri.
Yang ada malah.
Malah aku diceramain.
kalo enggak ya aku diusir
Sekarang lebih baik aku pikirin gimana langkah aku selanjutnya.
Bukan Reva namanya kalau misalkan aku menyerah begitu saja.
Kali aja pengacara aku bisa ngasih aku nasihat hukum soal ini.
Besok, besok aku akan ke sana.
Kondisi Mama Retno baru membaik.
Apa aku harus
Kasih tahu Mama Retno soal Abi.
Yang ternyata bukan cucu kandungnya.
Cucu laki-laki yang selama ini Mama Retno harapkan.
Aku harus gimana?
Kenapa, Wi?
Jangan.
Dewi.
Bu Retno pasti.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Pukul.
Tahu kenyataan.
aku mau ke rumah
Abi. Ini bisa.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Buruk.
Wi.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Benar kata Bu Retno.

katanya polos dulu
Makasih kamu udah nemenin aku seharian ini.
Udah nganterin aku pulang juga.
Ini hari yang sangat berat.
Tapi aku juga tahu kalau kamu itu seorang wanita yang sangat kuat.
Karena itu aku mencintaimu.
Kamu pegang aja.
Kalau kamu butuh kehangatan.
Aku pamit dulu.
Masa sih gak ada cara lagi?
Celah sedikit aja untuk aku tetap berkuasa di rumah itu.
Dengan terbongkarnya fakta hukum.
Kalau Pak Bayu bukan ayah kandung dari Abimanyu anak ibu.
Maka secara otomatis.
Legal standing Ibu menjadi lemah.
Dan ibu tidak bisa menuntut apa apa lagi.
Ini gimana sih, Pak?
Kalau ini berhasil.
Dan kalau ini berhasil,
Aku bisa mendapatkan harta.
Tujuh turunan yang gak akan habisnya.
Kamu tinggal bilang aja berapa yang kamu minta.
Ini bukan soal bayaran.
Ibu mau bayar sebesar apa pun.
Kalau fakta hukumnya tidak ada.
Semua gugatan akan ditolak sebelum masuk persidangan.
Masa sih gak ada yang bisa aku lakuin lagi?
Kalau aku nggak bisa tinggal di rumah itu.
Aku harus ada sesuatu yang bisa aku dapetin.
Selama saya pergi tolong jagain.
Iya, Bu Dewi, tenang aja.
Bu Retno aman sama saya.
Mama Dewi gak lama kok perginya ya.
Ya, nggak usah khawatir.
Nanti kalau mama mau terapi.
Tunggu Dewi pulang dulu biar ada yang jagain mama.
Dewi memang wanita yang sangat baik.
Dia sangat perhatian sama aku.
Bahkan jauh lebih baik daripada Nisa anakku sendiri.
Eh, kita masuk lagi ya, Bu.
Apa kamu? Buat apa datang sini lagi?
Setiap hari Nisa berasa bersalah sama mama.
Harusnya aku yang anak kandung mama yang ngurusin mama.
Mama.
Bukan orang lain.
Udahlah, kamu pulang aja.
Jangan ke sini.
Lagi.
Aku tahu Mama benci sama.
Nisa.
Nisa sudah terlalu banyak bikin kesalahan sama mama.
Tapi rumah gak seperti kayak dulu, mah.
Semua kondisinya beda, gak ada mama.
Apalagi semuanya kejahatan Reva sudah terbongkar, Ma.
Apa yang terbongkar?